Pada Nataru 2022 untuk periode 19 sampai 24 Desember.
Bandara Internasional Juanda Surabaya melayani lebih dari 232 ribu penumpang.
Yakni hampir 147 ribu penumpang.
Rata-rata per hari, bandara ini melayani 38.000 penumpang.
Bahkan pada puncaknya, yakni Hamin 1, penumpang mencapai 40.000 orang.
Tujuan utama untuk domestik masih didominasi Bali, Makassar, Banjarmasin, dan Balikpapan.
Pertumbuhan yang sama juga terjadi pada pergerakan pesawat.
Pada periode posko tahun ini, rata-rata ada 267 pergerakan pesawat perharinya.
Seperti kita tahu, di tahun 2021 kemarin memang Bandara Juanda belum dibuka sebagai entry point bagi penerbangan internasional.
Sehingga di tahun lalu memang hampir tidak ada.
Atau setiap hari rata-rata bisa di rata-rata tidak ada penumpang internasional di tahun 2020.
Nah, di tahun ini, di tahun 2022, kita lihat memang kenaikannya cukup signifikan.
Rata-rata ada sekitar 5.000 penumpang datang dan pergi untuk penumpang internasional.
Tahun ini, Bandara Juanda melayani penerbangan internasional.
Rata-rata lebih dari 5.000 penumpang datang dan berangkat.
Tujuan favorit adalah Jeddah, Singapura, Malaysia, dan Hong Kong.
Pergerakan manusia lintas negara ini patut diwaspadai.
Mengingat terjadi lonjakan kasus COVID-19 luar biasa di Tiongkok.
Pemerintah belum mengeluarkan kebijakan strategis apa pun untuk mengantisipasi situasi di Tiongkok.
Epidemiolog Griffith University Australia, Diki Budiman mengingatkan.
Lonjakan kasus di Tiongkok menjadi peringatan agar Indonesia bersiap.
Pasalnya, Tiongkok juga menjadi destinasi wisata di kala Nataru.
Potensi mutasi virus COVID-19 yang lebih super bisa terjadi.
Dan bahkan mengancam keselamatan masyarakat global, termasuk Indonesia.
Apa yang terjadi saat ini di China merupakan satu krisis dari global security karena
Dampak yang bisa terjadi.
China sendiri maupun secara global itu bisa sangat kompleks dan serius. Ya.
Meliputi bukan hanya aspek kesehatan dengan potensi misalnya terjadinya mutasi dengan adanya.
Subvarian atau varian baru yang lebih merugikan, tapi juga dampak secara ekonomi ya.
Meski begitu, Diki menyebut Indonesia memiliki modal imunitas yang baik karena cakupan vaksinasinya.
Namun menurutnya, modal itu harus dikuatkan dengan penegakan protokol kesehatan dan pembatasan yang proporsional untuk mencegah penularan.
Dari sejumlah riset menunjukkan, meski angka kematian jauh menurun, dampak jangka panjang pasien pasca sembuh dari COVID-19 sangat merugikan.
Miftah Farid, Andras Wicaksono, Sidoarjo, Jawa Timur.